Warga korban gempa dan tsunami di Palu terlibat perselisihan dengan petugas saat pembagian bantuan logistik di Korem 132 Tadulako Palu.
Warga yang telah menunggu sejak Senin dini hari menganggap pembagian bantuan berjalan sangat lambat.
Warga yang kesal telah mengantri lama namun belum mendapatkan jatah bantuan, cekcok dengan petugas di halaman Korem 132 Tadulako Palu, Senin pagi.
Bantuan logistik ini baru diserahkan Presiden Joko Widodo pada Minggu kemarin.
Warga mengaku telah kehabisan bahan untuk bertahan hidup dan kelelahan karena menunggu sejak dini hari.
Mereka menganggap petugas tidak cepat menyalurkan bantuan tersebut.
warga yang telah menunggu sejak senin dini hari menganggap petugas tidak cepat menyalurkan bantuan tersebut
Kondisi di penampungannya Bapak seperti apa sekarang?
Di penampungan ya sangat minim, karena ya termasuk MCK segala macam tidak ada, Pak.
Dan kurang ada istilahnya pendataan dari kelurahan, dari pemerintah, kebutuhan masyarakat apa enggak.
Petugas gabungan dari TNI dan Polri mengaku mengalami kesulitan karena belum ada bantuan dari pemerintah daerah.
Kita minta pemerintah daerah untuk hadir.
Tidak ada yang datang satupun.
Ini merupakan kendala yang kami hadapi di lapangan.
Kita sudah berapi-api, kita bertubi-tubi mengupayakan.
Tapi kalau tanpa ada dukungan dari pemerintah daerah, niscaya ini akan sulit untuk direalisasikan.
Karena itu kami mohon dukungan dari seluruh stakeholder yang mempunyai kewenangan di sini.
Kita sama-sama bahu-membahu ya untuk mengembalikan kondisi perekonomian masyarakat serta aktivitas masyarakat.
Sehingga yang kita lihat di belakang itu tidak perlu terjadi lagi.